Anak-anak sibuk menonton video di jejaring internet hingga anak-anak sibuk bermain game.
Online. Mungkin keluhan orang tua ini bakal berkurang dalam waktu dekat karena anak-anak akan kembali.
Bersekolah. Rencana anak-anak kembali ke sekolah sebelumnya sudah diungkap Mendikbud Ristek Nadiem.
Makarim. Bukan tanpa alasan Nadiem berharap anak-anak kembali bersekolah. Nadiem mengungkapkan.
Ada dampak buruk sekolah dari rumah yang selama ini dilakukan saat pandemi. Tersebut kepada program-program prioritas kita. Ini adalah halaman. Mulai dari penurunan
Pencapaian belajar, kondisi kognitif atau kemampuan berpikir anak terganggu, hingga memicu kekerasan. Karena PPKM level 1, 2, 3 itu semuanya
Dalam rumah tangga. Saya tidak harus lagi menjelaskan apa resikonya. Ini kita udah ada.
Penurunan capaian belajar, banyak anak yang putus sekolah, apalagi perempuan ya, di berbagai macam.
Daerah, banyak learning loss yang dampaknya permanen, kekerasan yang terjadi di dalam rumah.
Tangga. Ini sudah kita semua sudah tahu, kita semua adalah orang tua atau anak atau punya.
Teman yang sudah mengalami ketegangan melaksanakan PJJ, jadi ini harus segera kita akselerasi. Meski
Sekolah tatap muka bakal dilakukan, ada syarat yang harus dipenuhi agar sekolah tidak menjadi
Klaster COVID-19. Juru bicara Satgas Penanganan COVID-19 Wiku Adhisa Smito mengungkapkan, sekolah tatap
Muka hanya diperbolehkan pada wilayah PPKM level 1 hingga 3. Tidak hanya itu, Wiku juga mengingatkan.
Sekolah harus menjalankan protokol kesehatan ketat. Pelaksanaan pembelajaran tatap muka terbatas.
Dapat dilakukan di wilayah dengan PPKM level 1 sampai dengan 3 dengan tetap mengedepankan protokol.
Kesehatan, prinsip kehati-hatian, serta kesehatan dan keselamatan seluruh insan pendidikan dan
Keluarganya. Sementara itu, untuk wilayah dengan PPKM level 4, tetap melaksanakan pembelajaran jarak jauh.
Sejauh ini sudah ada beberapa daerah mengeluarkan pernyataan bakal kembali membuka sekolah tatap
Muka. Di antara Jakarta yang bakal memulai sekolah tatap muka pada 30 Agustus mendatang. Sementara itu,
Di Kota Bogor, wilayah penyangga ibu kota, geliat menyambut sekolah tatap muka mulai terlihat dengan
Gencarnya vaksinasi untuk murid dan tenaga pengajar. Pada Rabu pagi, ratusan siswa SMP dan
SMK ramai mengikuti vaksinasi massal di SMP 5, Jalan Dadali, Kota Bogor, Jawa Barat. Rencananya pemerintah Kota Bogor
Akan mengeluarkan kebijakan sistem pembelajaran tatap muka dengan sejumlah syarat. Salah satunya ketentuan.
Keseluruhan PTM kita persiapkan secara teknis, kemudian kita akan melaporkan kembali ke.
Kasatgas, Wali Kota sebagai Kasatgas untuk mengajukan. Nanti saya Dinas Pendidikan bersama-sama Dinas Kesehatan untuk sama-sama melakukan.
Sebelumnya sekolah tatap muka sempat dilakukan.
Namun saat masa uji coba, lonjakan kasus COVID-19 akibat varian Delta terjadi.
Dan sekolah tatap muka kembali ditiadakan.
Tim Liputan CNN Indonesia.